Kalau Warkop bilang tertawalah sebelum tertawa itu dilarang.
Kalau aku bilang, tertawalah sebelum yang nggak ketawa dibikin berdarah.
Di jajaran stand up komedi, nama Bene Dion sedang melambung.
Kiprahnya sebagai komedian semakin dikenal luas semenjak keterlibatannya di film drama komedi Cek Toko Sebelah.
Pengalamannya sebagai penulis naskah kini membawanya pada profesi konsultan komedi.
Komedi consultant tuh jadi second opinionnya director gitu.
Melihat sebuah adegan, merancang sebuah adegan, apakah lucu atau enggak.
Mungkin dari kacamata director lucu, tapi kita kan butuh second opinion.
Nah, di sinilah comedy consultant memberikan second opinion apakah lucu atau enggak.
Kalau belum lucu seharusnya digimanain, apakah timingnya, apakah pemilihan katanya, apakah intonasinya yang perlu diperbaiki.
Karena komedi itu harus sangat presisi.
Untuk bisa berhasil.
Kita nggak boleh kalah sama toko sebelah.
Meramu dan mengeksekusi materi komedi bukan perkara mudah.
Konsultan komedi bertugas membantu sutradara memaksimalkan celah komedi di setiap adegan.
Sebenarnya yang paling susah itu ketika kita udah take action.
Action, udah take, pemain dialog, dialog, dialog, dialog.
Nggak ada yang ketawa.
Nggak ada yang ketawa terus.
Saya harus berpikir gimana ya biar lucu.
Di film Cek Toko Sebelah, selain sebagai sutradara, Ernest Prakasa juga terlibat sebagai penulis naskah dan pemain.
Di sinilah peran Bene dibutuhkan untuk menjaga agar setiap adegan komedi bisa terlaksana sesuai harapan.
Ada jalur yang harus dia jaga.
Ada plot yang tidak boleh berubah jalan ceritanya dan ada konsistensi karakternya.
Jangan sampai misalnya contoh.
Tokohnya di CTS kuli bangunan gitu.
Tapi jokesnya soal YouTubers.
Kan jadinya kurang matching lah gitu.
Jadi kita coba arahin, itu salah satu tugasnya band yang menjaga supaya improvisasinya itu terjaga di jalurnya.
Sejak 2016, 6 film box office Indonesia yang sukses menembus 1 juta penonton didominasi film bergenre komedi.
Krani, kra.
Nantang banget sih.
Itu ada koko-koko manis.
Itu lebih manis.
Wah, sorry dikit itu kenapa sih?
Ya ini nggak kayak gini dong, ini kan jadi kayak Andrea kawin sama Jenglot.
Kami datang kemari untuk menghabisi kalian.
Kita fight aja.
Genre film komedi yang tengah membanjiri bioskop tentunya membuat profesi konsultan komedi semakin dicari.